Di sinilah Desa Sirnagalih, Kecamatan Cilaku, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Akan dibangun 200 unit rumah relokasi bagi warga terdampak gempa Cianjur yang terjadi pada tanggal 21 November.
Rumah ini sudah dibangun dengan teknologi Risha dan akan tahan gempa.
Serta dibangun di atas tanah dengan luas 75 meter persegi dengan luas bangunan 6x6 dengan tipe 30.
Di tanah seluas 2,5 hektar inilah akan dibangun 200 unit rumah relokasi bagi warga terkena dampak gempa Cianjur.
Proses pembentukan lahan oleh alat berat, pembuatan pondasi, dan pekerjaan lainnya pun terus dilakukan oleh kurang lebih 100 tenaga kerja dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Saat ini dua unit rumah contoh sudah hampir selesai dibangun.
Pengerjaannya hanya dilakukan selama 2 hari.
Presiden Joko Widodo pun pada Senin siang sempat meninjau tempat relokasi pertama ini.
Relokasi yang pertama.
Di sini segera dibangun kurang lebih 200 rumah.
Contohnya sudah ada.
Yang rumah anti gempa.
Pemerintah juga memastikan lokasi yang dipilih untuk pembangunan rumah ini dipastikan aman dari bencana gempa.
Setelah melalui kajian dari BMKG.
Dan juga Badan Geologi.
Setelah relokasi pertama di Desa Sinargalih, Kecamatan Cilaku.
Relokasi berikutnya akan dilakukan di Desa Mulyasari, Kecamatan Mande.
Nah, untuk lokasi Sirnagalih ini itu kita sudah ada rekomendasi dari BMKG dan Badan Geologi.
Bahwa lokasi ini adalah lokasi yang aman dari bencana gempa.
Termasuk zona aman.
Ada berapa blok, Bu?
Ini nanti ada 6 blok ya.
Jadi 200 rumah ada 6 blok.
Ade, salah satu korban gempa Cianjur yang menjadi perwakilan dalam peninjauan relokasi pertama ini mengatakan.
Ia sangat bersyukur dan lega karena pembangunan rumah relokasi sudah dimulai.
Ya, kebetulan rumah saya saat ini ambruk, tebing-tebing pada tembok-tembok penyangga pada hancur.
Bahkan atapnya juga pada hancur.
Udah inilah, udah nggak layak lagi untuk di tempat tinggal gitu.
Kalau melihat rumah ini saya juga merasa terharu juga gitu ya.
Kalau melihat saya ini sekarang ini kadang berpikir saya harus ke mana pulang gitu.
Soalnya melihat rumah keadaan sekarang yang saya tempati itu kayak sudah nggak ada lagi menurut harapan saya gitu ya.
Nantinya rumah relokasi pertama dengan tipe 36 ini akan dihuni oleh warga dengan prioritas yang terkena dampak di pusat gempa.
Yakni warga yang rumahnya telah hancur atau hilang.
Serah terima tahap 1.
Sebanyak 80 unit rumah ditargetkan akan dilakukan pada minggu keempat Desember 2022. Reza Siregar, Fadli Julian, Cianjur, Jawa Barat.